Diduga karena sering menggoda istrinya, seorang anak tiri di Situbondo mengajak duel sang ayah tiri.
Akibatnya, sang ayah tiri tewas dengan leher tergorok.
Sementara sang anak yang mengalami luka bacok serius di lengan dan kaki harus dilarikan ke rumah sakit.
Haryanto, pemuda asal desa Jatisari, Kecamatan Arjasa ini harus dilarikan ke RSUD Abdurrahim Situbondo.
Setelah mengalami luka serius di leher, lengan, dan kakinya karena terlibat aksi carok dengan ayah tirinya.
Dengan kondisi penuh luka, Haryanto dibawa petugas ke ruang ICU untuk mendapatkan perawatan.
Sementara sang ayah tiri, Sanidi, tewas dengan leher tergorok.
Sebelumnya Haryanto melabrak rumah ayah tirinya yang berjarak hanya 1 km dari rumahnya.
Karena diketahui sering menggoda istrinya.
Keduanya pun terlibat cekcok sengit hingga akhirnya saling carok menggunakan celurit.
Tentang apa? Enggak tahu. Nggak ngerti. Tiba-tiba.

Saya nggak ada di sana.
Yang dibacok anak ayah tiri.
Ya, ayah tiri juga sama-sama dibacok. Ayah tirinya kena mana?
ayah tirinya kenapa
Leher juga.
Jadi yang menjadi motif awal yang kita dari hasil apa.

Jadi tidak hanya sering cekcok dengan bapaknya, tapi juga dengan ibunya.
Sementara sang ayah tiri yang tewas dievakuasi oleh polisi dengan dibantu warga.
Hingga saat ini polisi masih memeriksa sejumlah saksi dan keluarga untuk mengungkap pasti sebab dari kejadian ini.